Belakangan ini kolagen kian populer.
Protein yang satu ini dipercaya masyarakat memiliki banyak manfaat kesehatan.
Salah satunya adalah manfaat kecantikan untuk kulit dan rambut.
Kebanyakan kolagen ditemui pada produk kecantikan.
Tapi kini kolagen bisa dikonsumsi dalam bentuk makanan.
Saya mengunjungi sebuah restoran hotpot yang menyajikan sup kolagen sebagai salah satu varian sup.
Nah, katanya sup kolagen itu bisa membuat kulit dan rambut kita, ini para wanita, bisa lebih sehat lagi.
Nah, selain supnya, saya juga mau isinya yang penuh dengan gizi.
Saya bakal pilih macam-macam isian dari sup kolagen kali ini.
Saya mengambil daging sapi, udang, cumi, dan beragam jenis kerang untuk isiannya.
Tak lupa tambahan sayur horenzo dan jamur agar lebih lengkap lagi.
Restoran ini cukup unik karena pelanggan bisa memilih sendiri isiannya, lalu ditimbang dan pelanggan membayar sesuai berat makanan yang dipilih.
Rasanya berbeda dengan sup kebanyakan yang bening dan encer.
Sup kolagen warnanya lebih pekat dan kental.
Menurut pengelola restoran, untuk menghasilkan kuah kolagen, tulang sapi dan ayam direbus hingga 12 jam.
Untuk kuahnya itu kita ambil dari tulang sapi dan ayam yang kita rebus selama kalau untuk lalatang itu kurang lebih satu harian.
Dan untuk kolagen itu sekitar 12 jam lah.
Jadi dari tulang itu akan menghasilkan rasa yang sangat rich.
Namun, sebelum jauh membahas soal signifikan atau tidaknya kolagen dalam olahan makanan,
Perlu diketahui bahwa kolagen adalah protein dari dalam tubuh yang menyediakan struktur untuk sebagian besar tubuh.
Itu juga termasuk untuk tulang, kulit, tendon, dan ligamen Anda.
Kolagen bisa membuat tubuh kita terlihat tidak kendur.
Sehingga tampilan kita selalu segar dan awet muda.
Namun, pada usia 30 tahun dan seterusnya, kolagen dalam tubuh akan berkurang seiring waktu.
Untuk itu diperlukan kolagen tambahan, misal pada produk kecantikan.
Nah, bagaimana dengan olahan makanan seperti sup kolagen?
Dokter spesialis gizi klinis mengungkapkan belum ada jurnal ilmiah yang menjelaskan soal manfaat kesehatan pada sup kolagen.
Penambahan isian seperti daging sapi dan sayurlah yang memberikan gizi lebih.
Tentu saja sup tersebut kalau kita tambahkan daging atau sayur-sayuran, itu tentu akan menambah kandungan gizinya.
Nah, dengan pengolahan atau pemasakan, biasanya kandungan gizi yang berkurang adalah vitamin C.
Jadi vitamin C kita ambil dari buah segar saja. Nah, Dokter memberikan
Tips tambahan jika ingin mendapatkan asupan protein yang maksimal. Sebaiknya